Informasi selanjutnya, memasuki bulan Juni, PT PLN menaikkan tarif listrik untuk daya 1.300 watt dan di atasnya.
Untuk kelompok pengguna listrik tegangan rendah atau rumah tangga mengalami kenaikan sebesar 11,5 rupiah.
Sejak 1 Juni kemarin, pengguna listrik kelompok rumah tangga harus mengencangkan ikat pinggang.
Karena uang belanjanya terpaksa berkurang untuk biaya pemakaian listrik.
PT PLN menetapkan tarif listrik untuk tegangan rendah atau rumah tangga sebesar Rp1.365 per kilowatt jam atau KWH.
Kenaikan sebesar Rp11,5 ini berlaku untuk golongan R1 dengan batas daya 1.300 watt dan 2.200 watt.
R3 3.500 hingga 5.500 watt, serta R3 dengan batas daya lebih dari 6.600 watt.
Perubahan tarif listrik ini disebabkan adanya perubahan variabel makroekonomi berupa kenaikan harga minyak mentah Indonesia.
Penurunan laju inflasi dan penguatan nilai rupiah di bulan April.
Namun PT PLN menegaskan bahwa tarif listrik rumah tangga di bulan Juni ini masih lebih rendah.
Dari bulan Desember tahun lalu sebesar Rp1.509 per kWh.